sampai jumpa di video selanjutnya
Langsung saya transfer sekarang juga.
Pak, maaf Pak.
Ternyata mobil Mas ini sudah digadaikan.
Dokter, bagaimana keadaan anak saya, dok?
Beritanya kurang bagus, Bu.
Kami baru saja menemukan ada pendarahan di otaknya Amira.
Terus kita harus bagaimana, dokter?
Jadi maksudnya apa?
Jalannya cuma satu.
Sebelum darah itu menggumpal dan semakin banyak.
Kita harus segera melakukan operasi.
Tapi kan anak saya sudah sadar, dok.
Tapi kenapa bisa jadi seperti ini?
Biasanya kejadian seperti ini.
Memang baru bisa ditemukan beberapa saat setelah kecelakaan terjadi.
Nggak usah buang-buang waktu untuk ngebahasnya kenapa.
Sekarang juga lakukan operasi.
Untuk Amira. Amira harus segera sembuh. Cepat operasi, dokter. Kami akan segera mempersiapkan operasinya. Tapi mohon maaf, Bu. Tolong Ibu selesaikan dulu.
Proses administrasinya agar operasinya bisa berjalan dengan lancar. Ya, ya, baik dok, baik Pak Dokter. Ya, dok. Ya Allah, Suster. Tagihannya sebanyak ini, Suster. Iya.
Dan ini cuma 50 persennya saja. Suster, saya mohon.
Suster, lakukan aja dulu operasinya, Suster.
Saya pasti akan cari jalan untuk melunasi semuanya. Bu, maaf sekali, Bu, tapi peraturan rumah sakit.
Bukannya saya nggak mau bantu. Tapi setahu saya, pihak rumah sakit telah memberikan keringanan untuk biaya.
Yang lainnya, Bu. Dan keringanan itu tidak bisa diberikan terus-menerus. Ya Allah. Pakai ini saja. Cepat.
Enggak. Saya nggak sudi terima bantuan dari pembunuh seperti kamu. Saya nggak sudi. Utari.
Demi Amira. Amira itu anak saya. Dan saya akan melakukan apa pun.
Ibu tenang ya.
Ibu tunggu aja di sana.
Insya Allah uangnya akan ada.
Terima kasih banyak ya, Rizky.
Oke semua kan?
Tinggal kita tunggu hasil pemeriksaan STNK-nya.
Uangnya langsung saya transfer sekarang juga.
Pak, maaf Pak.
Ternyata mobil Mas ini sudah digadaikan.
Pantesan mobil ini kamu jual murah.
Ternyata sudah kamu jaminkan ke bank.
Bukan gitu, Pak.
Saya sama sekali nggak tahu apa-apa.
Jangan pakai alasan kamu.
Bawa pergi mobil kamu ini.
Dan jangan pernah ke sini lagi.
Itu bukannya Rizky ya, Man?
Ini di sini?
Nah, paling beli mobil baru.
Soalnya mukanya beda banget, Man.
Kamu tunggu sebentar ya.
Kamu ngapain, Ki, di sini?
Aku.
Aku
Tadinya aku mau jual mobil aku.
Tapi ternyata mobil aku udah buat jaminan bank.
Mobil kamu sekarang dijadiin jaminan ke bank.
Aku juga bingung.
Kenapa semuanya tiba-tiba kayak gini?
Sekarang mamaku lagi di Singapura.
Dan keadaannya juga belum tentu udah sembuh.
Jadi ya nggak mungkin lah.
Aku ngelibatin mama aku dalam masalah kayak gini.
Dan sekarang aku nggak tahu lagi gimana caranya aku nolong Amira.
Kamu gak perlu menyembunyikan kesedihan kamu.
Aku ngerti kok, Ki.
Itu rasanya menyakitkan banget.
Lebih dari itu, Zaira.
Karena nggak akan ada yang pernah tahu.
Seberapa besar arti Amira buat aku.
Aku udah benar-benar egois.
Amira sedang seperti ini dan.
Dan aku malah memikirkan perasaan aku sendiri.
Setiap kali ketemu Rizky, Nonzaira pasti nangis.
Sampai kapan sih Rizky ini mau nyakitin Nonzara terus?
sampai ketemu lagi